Mahkamah Konstitusi menolak permohonan uji materi pelaksanaan pemilu serentak 2024.
Yang diajukan sejumlah pemohon.
Sidang putusan perkara nomor 16 garis miring PUU.
Garis miring 2021 dipimpin langsung oleh Ketua MK Anwar Usman.
Di gedung MK Jakarta Pusat pada Rabu pagi.
Sebelumnya, empat pemohon mengajukan permohonan uji materi penafsiran.
Keempat pemohon yang juga bagian dari petugas penyelenggara pemilu 2019 itu.
Mempermasalahkan kalimat pemungutan suara dilaksanakan secara serentak.
Sebab berkaca pada pemilu 2019 yang dilaksanakan secara serentak.
Hal itu menyebabkan beban kerja yang berlebihan bagi panitia pemungutan suara.
Bahkan beberapa di antaranya meninggal.
Meski demikian, MK menyatakan pemilu serentak tidak menyalahi.
Hanya mekanisme penyelenggaraan perlu dirancang dengan seksama.
Baik oleh pemerintah, KPU maupun DPR.
Sebagaimana diuraikan di atas, Mahkamah berkesimpulan, 1. Mahkamah berwenang untuk
Mengadili permohonan aku. Dua, para pemohon memiliki kedudukan hukum untuk mengajukan permohonan aku. Tiga,
Pertimbangan hukum dalam putusan Mahkamah Konstitusi nomor 55 garing PUU garis datar 18 garing 2020 mutatis mutandis berlaku terhadap pertimbangan hukum permohonan aku.
Empat, permohonan para pemohon tidak beralasan menurut hukum untuk seluruhnya.
Berdasarkan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun
45 dan seterusnya, amar putusan mengadili menolak permohonan para pemohon untuk seluruhnya.